Tetap berhati-hati ya, lantaran arus bawahnya yang tergolong arus kuat.
Tapi gue ya sampai sekarang ya ini keluar dari Bucks, mungkinnya keluar dari Bucks, keluar dari Lakers gitu.